Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani mengatakan.
Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Sudah mengantongi nama calon presiden.
Untuk diusung pada pemilihan presiden 2024 mendatang.
Hal ini disampaikannya dalam pidato pembukaan.
BIMTEK DPRD PDIP se-Indonesia.
Di kawasan Jakarta Barat, Senin siang.
Puan juga meminta seluruh kader PDIP.
Tidak perlu bingung.
Apalagi sampai menebak-nebak siapa bakal capres.
Yang akan diusung partai berlambang banteng mendatang. Ya bisa saja, kita tunggu besok karena memang dalam pidatonya bisa, kan pidatonya nggak semua isinya kita semua tahu. Pidato ketua umum itu kan ada yang dari hati.
Sudah tercatat, jadi kalau kemudian besok tiba-tiba ada surprise terkait dengan siapa nama bakal calon capres atau cawapres PDI Perjuangan akan disampaikan, kemungkinan bisa saja. Dalam kesempatan itu, Puan Maharani juga memberi tanggapan.
Terkait pertemuan politik tujuh partai.
Di sebuah hotel kawasan Jakarta Selatan pada hari Minggu pagi.
Puan menyatakan ketidakhadiran PDIP.
Bukanlah sikap tidak setuju dengan keputusan tujuh partai lainnya.
Puan mengklaim PDI Perjuangan akan tunduk pada konstitusi yudisial.
Yang disahkan Mahkamah Konstitusi.
Ketidakhadiran PDI Perjuangan bukan karena kami.

Namun kita mengikuti saja.
Apa yang akan dijalankan oleh MK.
Sesuai dengan judicial review yang ada.
Karena PDI Perjuangan juga sangat taat pada konstitusi.
Pada aturan dan perundangan.
Jadi apa yang akan menjadi keputusan nantinya PDI Perjuangan akan ikuti.
Sebelumnya, ketujuh petinggi partai politik.
Berkumpul dan menyepakati lima sikap politik.
Di antaranya, mereka menolak sistem pemilu.
Meminta KPU sebagai penyelenggara pemilu.
Menjaga netralitas dan tidak partisan.
Serta menegaskan sikap berkompetisi pada pemilu 2024.
Dan meminta wacana penundaan pemilu diakhiri.
Tim Liputan CNN Indonesia.